Puas? Hah? Brigadir, bawa dia.
Aku terima semua tamparan kamu, Jul.
Karena kamu udah gak bisa memiliki.
Aku nggak hanya berusaha ya.
Tapi Milo benar-benar udah mati.
Tapi aku.
Kamu pikir aku bodoh, Al?
Kamu pikir aku nggak bakal curiga?
Sekarang kamu nggak bisa kabur lagi kan?
Tapi aku udah.
Bunuh dia.
Aku udah bunuh dia.
Kamu pikir aku nggak tahu kamu bakal nyusup ke sini, Al? Apalagi setelah aku nemu racun di kamar. Kamu
Pikir kamu pinter. Kamu salah.
Kamu ada apa sih teriak-teriak? Mil, setelah aku nemuin racun ini dan juga lihat kerah kemeja ini yang kotor, Mil.
Aku langsung tahu kalau ada sabotase yang sedang berjalan. Dan aku langsung keluar kamar dan nyariin.
Kamu, Mil. Ada penyusup, Mil.
Penyusup? Maksud kamu penyusup siapa?
Mbak Alia, dia pasti mau balas dendam.
Kurang ajar si Alia. Aku manggil security dah.
Jangan, jangan, jangan, Mil.
Kamu lihat kemeja ini, Mil. Nanti di panggung kamu pura-pura pingsan ya, Mil. Biar Mbak Lia keluar.
Tapi kamu yakin? Ini kan acara kamu, acara besar. Nanti kalau semuanya berantakan gimana di luar tuh udah banyak wartawan.
Justru itu lebih bagus. Ya, jadi dia nggak bisa kabur.
Dan masalah acara berantakan, udahlah kamu gak usah khawatir ya.
Yaudah, oke. Ayo, kita habisi si Alia sekarang.
Kamu pikir aku pulang ke Ciamis buat apa, Al?
Supaya aku bisa ngerjain baju Milo dengan tenang.
Hanya aku yang harus membuatkan baju buat Milo.
Mana mungkin baju untuk calon suami aku.
Aku percayain ke orang lain buat ngerjain.
Bahkan setelah aku menikah nanti, aku yang akan masak buat Milo, bukan orang lain.
Dan baju yang kamu rusak itu tadinya buat dipakai sama model lain, Al.
Untung keburu ketahuan. Dan sekarang baju itu aku simpan buat menjadi barang bukti.
Dan pas kamu ambil baju juga penjahit langsung nelfon aku.
Dan setelah dia menjelaskan semua ciri-ciri kamu,
Aku langsung yakin bakal ada sabotase.
Dan ternyata aku benar.
Aku rasa kamu akan mendekam untuk waktu yang lama di penjara, Al.
Dan Alia, untuk satu iblis seperti kamu, selalu ada 1000 malaikat seperti Julie.
Ini untuk kamu sudah menyelakakan anak saya dan ini.
Ini untuk fitnah yang sudah kamu tebar bahwa saya membunuh Ibu Murni.
Dan merusak persahabatan antara suami saya dengan Pak Ahmad.
Biar aku tampar diri aku sendiri aja.
Lepasin aku.
Aku akan selalu cinta sama kamu, Mil.
Mila, aku cinta banget sama kamu. Mila!
Jo.
Ya.
Juli, setiap badai yang udah kita lalui,
Membuat aku semakin yakin.
kalau aku akan menang
Kalau kamu adalah yang terbaik untuk aku.
Dan aku juga semakin yakin.
Kalau aku mau mencintai kamu.
Seumur hidup aku.
Aku akan menghabiskan setiap detik.
Sisa hidup aku untuk mencintai kamu, sayang.
Aku tahu kalau.
Aku bukan laki-laki yang
Sempurna untuk.
Kamu.
Tapi aku akan mencintai.
Kamu dengan sempurna.
Maukah kamu menjadi
kamu dengan semangat
bukan laki laki yang sempurna